Ngapain sih ngobok-ngobok tempat sampah kayak gitu? Kan jorok, Mah. Kamu nggak ngeliat? Nih.
Kertas ini. Ini kan bukti.
Gimana sih kamu? Sini bantuin Mama. Cari kertas.
Papa tadi. Ini kan hasil labnya.
Zahira harus kita satukan lagi biar kita tahu hasilnya seperti apa.
Sampah jorok. Mesya. Papa? Kok dirobek sih? Kita kan belum melihat, Pak. Enggak perlu.
Tas ini.
Ke sini tidak.
Apa-apa kecuali bahwa Zahira ini memang anak saya. Bagaimana kita bisa tahu? Hasilnya aja dirobek sama Papa. Bisa aja kan kalau Zahira itu ternyata bukan.
Kamu jangan ngeyel, Lena.
Kalau saya bilang tidak perlu, kita tidak perlu baca hasil tes ini.
Dan kita juga tidak perlu melakukan tes apa pun juga.
Apa Zahira ini anak saya atau bukan?
Dan saya ingatkan kamu, Malena.
Jangan pernah sekali-kali lagi berbuat seperti ini.
Kalau kamu berbuat seperti ini lagi.
Kamu hanya membangkitkan amarah saya.
Lebih daripada itu.
Jadi kamu sudah tahu hasilnya, Amira?
Terus hasilnya apa?
Apakah Zahira itu anaknya Prabu?
Kamila juga nggak tahu hasilnya tuh apa.
Masa nggak tahu?
Katanya kamu nemenin Zahira untuk lihat hasil tes itu.
Terus kamu bilang nggak tahu?
Iya, tapi tesnya itu belum dibaca.
Jadi pas tes DNA mau dibacain,
Tiba-tiba Pak Prabu datang.
Ngambil tes DNA itu.
Terus dirobek hasilnya.
Dia bilang dia yakin kok kalau Zaira itu anak kandungnya.
Dan nggak perlu dites lagi.
Berarti udah nggak ada yang perlu kita takutin lagi, Bu.
Pak Prabu aja yakin kalau Zahira itu anak kandungnya.
Kalau Eyang nggak mungkin melakukan hal seburuk itu.
Sekarang rahasia kembali tersimpan aman.
Aku berhasil mengelabui Prabu.
Sekarang aku bisa tenang.
Loh, kok ibu nangis sih, Bu?
Udah Ibu lupain aja masalah tes DNA itu ya, Bu.
Amira, masalah itu memang sudah selesai.
Tapi kan kita punya masalah lain, Amira.
Apakah di makam itu jasad ayah kamu atau bukan?
Hati ibu belum bisa tenang, Amira.
Kalau semuanya belum jelas.
Iya sih, Bu.
Kita masih punya masalah itu.
Tapi Amira nggak mau bikin ibu sakit lagi, Bu.
Nanti biar Amira yang cari jalannya.
Pokoknya nanti kita akan bongkar makamnya ayah.
Dan nanti kita akan dapat buktinya, Bu.
Kamu nggak ngeliat?
Nih, Mama lagi cari kertas.
Ini kan bukti.
Sini bantuin Mama.
Cari kertas yang dirobek sama papa tadi.
Ini kan hasil labnya Zahira, harus kita satukan lagi.
Biar kita tahu hasilnya seperti apa.
Mesya nggak mau.
Itu kan bau, Mas.
Tempat sampah jorok.
Mesya, udah nggak ada waktu lagi untuk merasa jorok.
Eh, sini.
Apaan sih?
Enggak, Mesya nggak mau, Ma.
Mesya nggak mau.
Kamu harus bantu Mama.
Mesya masih nggak mau?
Kamu ini bagaimana sih, Mesya?
Kamu mau terus-terusan di rumah jadi nomor dua?
Pas potongan terakhir itu membuktikan bahwa Zahira itu anak papa atau bukan.
Kalau begini percuma dong.
Ngapain kita ngubek-ngubek sampah?
Lagian ngapain sih kita susah-susah?
Yang dirobek itu kan print out-nya aja.
Data aslinya pasti masih ada di rumah sakit.
Kenapa kita nggak minta print ulang aja?
Kenapa nggak bilang dari tadi, Mesya?
Ngapain kita harus ngubek-ngubek sampah seperti itu?
Mama sampai gak kepikiran.
Kenapa nggak minta print out lagi ya?
Boleh minta di print ulang?
Daftar hasil tes DNA atas nama Zahira bisa?
Sebentar ya, Bu.
Data tersebut sudah dihapus dari komputer kami.
Atas permintaan pemilik tes Bapak Prabu Wijaya.
Disuruh oleh Prabu Wijaya.
Keterlaluan sekali, Papa.
Papa benar-benar sengaja menantang Mama ya. Semuanya.
Mimpi apa itu tadi?
Kenapa aku mimpi kayak gitu ya Allah?
Surat nikah orang tuanya Amira.
Aku harus ketuk pintu ini.
Aku harus ketemu mereka. Utari, iya, namanya.
Aku harus bicara dengan dia. Aku harus tanya langsung soal surat nikah.
Aku dan Utari, dan juga berkas itu. Berkas bahwa Amira adalah putri.
Kayak ada yang berdiri di depan. Siapa malam-malam begini? Iksan, ngapain dia ke sini? Pasti ada sesuatu.